Untuk meningkatkan kualitas hidup dan sumber daya manusia suku anak dalam,
Kementerian Sosial membangun community center di Sungai Terap, Kabupaten Batanghari, Jambi.
Dalam Community Center untuk suku anak dalam yang diresmikan Rabu lalu,
Terdapat ruang belajar, buku-buku hingga internet dan televisi.
Hal ini diharapkan bisa menambah wawasan dan pengetahuan suku anak dalam.
Dan memiliki kesempatan yang sama untuk berkembang seperti anak-anak di daerah lain.
Suku anak dalam di Sungai Terap masih hidup dalam pondok terpal.
Terdiri dari 5 temenggung dengan jumlah total 169 kepala keluarga.
Keberadaan mereka diakui dan dilindungi Kementerian Kehutanan dalam lahan seluas 100.
14 hektar. Karena kemudian saat dia memang sulit bisa ketika sama seperti yang lain.
Tapi bahwa mereka pelan-pelan harus bisa naik ke sama dengan yang lain.
Itulah.
Yang disebut keadilan.